Mengunjungi Kelurahan Peneleh, Kecamatan Genteng, Surabaya, Jawa Timur.
Seperti membawa kita ke masa sebelum kemerdekaan.
Di sini banyak bangunan lawas yang masih kokoh berdiri.
Salah satunya toko buku Peneleh.
Dari Jalan Peneleh Gang 7 menuju toko buku, saya harus jalan kaki sekitar 20 meter.
Tak termakan usia sejak 1918, toko buku Peneleh masih kokoh berdiri di Jalan Peneleh Gang 7, nomor 26 Surabaya.
Sebelum menjadi toko buku, bangunan dengan arsitektur bergaya Eropa ini digunakan sebagai tempat percetakan.
Saat masuk, toko buku ini hanya memiliki luas sekitar 8 x 8 meter.
Selain rak buku yang masih dipertahankan, tampak berderet foto tokoh-tokoh Muhammadiyah.
Hal ini sekaligus menjadi identitas toko buku Peneleh.
Di mana sang pemilik rumah, almarhum Abdul Latif Zain, merupakan pengurus Muhammadiyah cabang Surabaya.
Buku-buku yang dijual pun identik dengan Muhammadiyah, seperti tulisan salah satu tokoh Muhammadiyah asal Surabaya, Kiai Haji Mas Mansur.
Dulu, hampir semua khutbah Jumat dan tulisan Kiai Haji Mas Mansyur dicetak dan dijual di toko buku ini.
Lokasi percetakannya berada di sebelah timur toko ini dan masih menggunakan mesin cetak yang kuno. Toko buku Peneleh pernah dikunjungi Presiden pertama Indonesia, Bung Karno, pada 18 Desember 1956 pukul 8 malam. Bung Karno datang karena pernah